Meski status Merapi tidak naik, jumlah pengungsi di tiga kabupaten di Jawa Tengah terus bertambah.
Ya, BPBD Jawa Tengah sudah menambah jumlah pos pengungsian guna menampung warga.
Dari data BPBD Jawa Tengah sampai Selasa siang, jumlah pengungsi sebanyak 1.948 jiwa.
Mayoritas dari kelompok rentan wanita, lansia, dan anak-anak.
Mereka berasal dari tiga kabupaten, Magelang, Klaten, dan juga Boyolali.
Terbanyak pengungsi dari Boyolali yakni 905 jiwa.
BPBD kini sudah menambah jumlah titik pos pengungsian sesuai protokol kesehatan.
Antara lain di Magelang siapkan 13 lokasi baru.
Pelaksana harian BPBD Jateng Safrudin menyatakan
Guna mencegah penularan COVID-19 di pengungsian,
BPBD Jateng dibantu BNPB telah mengirim 7.500 swab test,
Masker dan 250 jerigen disinfektan ke tiga kabupaten tersebut.
Si ancaman, tapi prediksinya kapan sih mau meletus, kapan, apakah ini efusi atau eksplosi, kan memang sudah disampaikan bahwa ada efusinya, ada juga explosionnya kan gitu. Tapi kapan terjadinya itu sampai sekarang tidak bisa dilakukan.